Menempati urutan terakhir dalam survei kecenderungan elektabilitas pemilih dalam Pilkada DKI Jakarta 2017 mendatang.
Tak membuat pasangan bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur Agus Yudhoyono dan Silviana Murni gentar.
Sebagai pendatang baru, tingkat keterpilihan pasangan Agus Harimurti dan Silviana Murni rata-rata
Masih di bawah kedua lawan politiknya, Ahok, Jarot, dan Anies Sandi.
Menurut hasil survei Lingkaran Survei Indonesia, pasangan Agus Silvi meraup 19,3%.
Masih di bawah pasangan Anies Sandi dengan 21,1% dan Ahok Jarot dengan 31,4%.
Lembaga survei yang sama menunjukkan elektabilitas Agus Silvi adalah yang teratas di kalangan pemilih pemula.
Dengan perolehan itu, Agus optimistis dapat menyasar segmen anak muda.
Saya beranggapan atau saya meyakini bahwa semua segmen masyarakat itu penting.
Orang mengatakan saya lebih cenderung akan langsung.
Ke pemilih pemula dan anak muda itu tidak salah.
Tetapi saya meyakini bahwa semua segmen pemilih yang aktif nanti berpolitik itu penting juga.
Dan mudah-mudahan ini juga langkah saya yang sincere untuk bisa menyapa masyarakat.
Pelaksanaan kampanye Pilkada DKI Jakarta 2017 semakin dekat.
Sejumlah artis dan juga public figure dipilih sebagai juru bicara kampanye.
Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Agus Harimurti Silviana Murni.
Telah menentukan beberapa nama artis yang akan menjadi juru kampanye pada pilkada mendatang.
Anissa Pohan salah satunya.
Artis yang juga merupakan istri dari bakal calon gubernur Agus Harimurti ini.
Akan menjadi juru kampanye dalam pilkada yang akan dilaksanakan akhir Oktober 2016 hingga Februari 2017 mendatang.
Anissa Pohan menyampaikan keikutsertaannya sebagai juru kampanye.
Adalah bentuk dukungan penuh kepada suaminya, Agus Harimurti.
Terkait pencalonan sebagai Gubernur DKI Jakarta periode 2019.
Saya sendiri sih hanya mengikuti apa yang sudah dibuat oleh tim ya, dan juga oleh suami saya dan Bu Sylvie gitu.
Jadi saya sendiri belum bisa bicara terlalu banyak.
Tapi yang pasti peran saya di sini sih sebagai layaknya seorang istri yang ingin mendukung suaminya untuk sukses dan menang.
Insya Allah gitu.